Ya, seperti di awal tadi kita udah kasih tahu ya Alfian, kalau misalnya pagi ini sejumlah daerah di DKI Jakarta dan juga Jawa Barat khususnya banjir.
Termasuk di wilayah Bekasi Barat, di mana ketinggian air mencapai 70 cm.
Ya, hingga Rabu pagi hujan masih turun di kawasan perumahan Harapan Baru, Bekasi Barat, dan ketinggian air ini terus bertambah.
Sejumlah warga mulai menyelamatkan barang-barang berharga di dalam rumah.
Banjir juga menggenangi daerah Jatiwaringin Asri, Kota Bekasi, Jawa Barat.
Ketinggian air mencapai 120 cm dan diperkirakan ketinggian air ini akan terus meningkat karena curah hujan masih tinggi ya bisa.
Benar, sampai sekarang memang hujan masih terus turun dan kita berharap sih hujan segera reda sehingga banjir ini segera surut dan juga warga sudah mulai membenahi rumah mereka untuk membersihkan sisa-sisa banjir ya. Kita harapkan.
Dan sekarang kita sudah terhubung ya bersama dengan koresponden CNN Indonesia.
Yang saat ini berada di Jalan Kapten Pierre Tendean, Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Selamat pagi, Gita.
Oke, kita sudah, ya. Kalau misalnya di belakang kita, kita sudah bisa melihat ya ada ketinggian air yang cukup nampak terlihat jelas ya Alfian di belakang.
Tapi mungkin bisa digambarkan, bisa dielaborasi Gita seperti apa kondisinya di sana?
Ya, selamat pagi. Kondisi hujan yang deras di Jakarta ini juga menyebabkan
Beberapa titik khususnya di perumahan warga yang dibanjir.
Saat ini saya sedang berada di Gang Jati di Kecamatan Mampang Prapatan.
Di mana tadi banjir dikatakan oleh warga sudah datang sejak pukul 2.30 dini hari tadi.
Dan Anda dapat melihat suasana di belakang saya, ini merupakan suasana warga di Gang Jati.
Di mana warga saat ini sedang berusaha untuk mengevakuasi barang-barangnya.
Tadi saya melihat ada sepeda motor yang berusaha.
Dikeluarkan. Ada pula beberapa warga yang mengangkat kompornya.
Dan sampai dengan saat ini di Gang Jati ini.
Ketinggian yang paling tinggi adalah sampai dada orang dewasa.
Dan di sini warga beberapa memang masih berusaha untuk dilakukan evakuasi.
Karena memang baru saja tadi pagi ini warga menerima banjir pada pukul 2.30.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut,
Sebenarnya bagaimana untuk
Kronologi banjir ini datang di Gang Jati ini.
Saya sudah bersama dengan Pak Anton yang merupakan ketua RT di sini.
Pak Anton, bisa diceritakan tadi pukul 2.30.
Banjir sudah mulai datang dan sampai di saat ini sudah sampai dada orang dewasa ketinggiannya di Gang Jati ini.
Ini bagaimana, Pak?
Pertama-tama sebetulnya itu banjir itu secara mendadak gitu.
Tahu-tahu udah tinggi.
Motor saya juga kerendam.
Langsung saya ujikan gitu, alhamdulillah udah aman gitu.
Nah, lambat laun saya nungguin.
Langsung lebih tinggi, lebih tinggi, lebih tinggi.
Kalau ntar kalau lebih tinggi lagi, ayo sama ngungsi dulu.
Jangan sampai ini takutnya ntar kena banjir yang lebih tinggi lagi gitu.
Lalu Pak, ini kan beberapa warga masih berada di sini.
Apakah warga semuanya ini yang terendam banjir?
Terutama yang sama dengan dana orang dewasa.
Apakah mereka semua ingin
Mereka mau dievakuasi atau ada yang menolak nih, Pak?
Ya, sebetulnya yang akan kami evakuasi yang tua-tua aja.
Ya, sumpah udah yang tua, yang pokoknya anak kecil, biar aman gitu aja.
Kalau yang udah dewasa-dewasa ini ya pasti renang atau apa udah sama bisa gitu yang jelas.
Untuk mengamankan sendiri-sendiri udah bisa.
Ya yang jelas anak kecil, orang tua.
Itu yang harus kita amankan, gitu aja.
Pada saat ini emang kebanyakan belum sama sarapan yang jelas gitu.
Sudah ada bantuan, Pak?
Karena ini mungkin semua terendam ya untuk alat-alat dapur.
Tidak bisa memasak begitu, apakah sudah ada datang bantuan untuk warga di sini?
Ya, insya Allah kalau langsung bantuan itu barang yang matang.
Langsung siap makan gitu aja. Jangan.
Jangan dulu kasih yang barang mentah, sebab apa?
Ya, ada barang mentah, ntar.
Ada yang mau bikin Indomie, kopi, atau apa, terserah.
Yang penting barang matang dulu, bak biar langsung dimakan gitu aja.
Ini sampai di saat ini masih belum datang ya Pak?
Belum, belum, belum, belum.
Sampai saat ini belum ada.
Sebab ya namanya dari pagi, pasti anak kan udah sama lapar.
Padahal ini untuk makan, ada beras sebetulnya.
Cuman untuk masak nggak bisa, itu yang jelas tuh.
Pak, kalau di kawasan ini memang apakah
Ini langganan banjir ataukah ini termasuk banjir yang besar begitu, Pak?
Ya sebetulnya itu ini termasuk banjir yang besar.
Padahal tiap tahun itu ada, cuman ditunggu 2 jam, 3 jam itu ya udah surut gitu.
Makanya dibilang banjir, ada airnya.
Dibilang banjir ditunggu bisa surut.
Kan bagaimana, cuma air lewat aja.
Jadi ini kali, ada kali, cuman sidatan dari got-got yang lain gitu aja.
Tampung jadi satu, jadilah banjir kayak begini.
Apa Pak himbauan untuk warga di sini yang mungkin sampai dengan saat ini masih berusaha untuk menyelamatkan keluarga atau mungkin barang-barangnya begitu Pak?
Ya, himbauan saya untuk warga yang jelas untuk evakuasi sendiri.
Pokoknya bisa nggak bisa kita mengamankan pada diri sendiri gitu.
Entah itu barang atau orangnya sekalian begitu.
Biar aman, tidak ada kendala suatu apa pun gitu yang jelas.
Yang kita minta.
Baik, terima kasih Pak Anton atas keterangannya.
Dan memang saat ini kondisi warga di sini memang sedang berada di luar rumah untuk berusaha mengevakuasi barang-barangnya.
Dan di sini tadi saya juga melihat di jalan utama yang merupakan di Jalan Kapten Tendean tadi sempat juga terjadi kemacetan juga.
Karena memang banjir sampai dengan lutut orang dewasa ini juga ada di depan Gang Jati ini yang merupakan juga menghambat arus lalu lintas.
Fani dan Alfian.
Baik, terima kasih Gita Gowinda sudah melaporkan secara langsung kondisi banjir di kawasan Gang Jati di Mampang Prapatan, Jakarta.
Dan saat ini kita sudah langsung bergabung bersama dengan Kepala Pusat Data dan Informasi Kebencanaan BPBD DKI Jakarta, Bapak M. Ridwan.
Selamat pagi, Pak Ridwan.
Selamat pagi Pak Mas Alfian.
Ya, Pak Ridwan, sejauh ini sudah adakah data warga yang sudah minta dievakuasi dari kondisi banjir di Jakarta ini, Pak?
Ya, dari beberapa data yang masuk.
Memang udah beberapa warga yang minta evakuasi.
Dan dari BPBD sudah menindaklanjuti informasi dari warga ke satuan perangkat kerja daerah terkait seperti Dinas Pemadam Kebakaran, Dinas Sosial, Satpol PP, Dinas Perhubungan, aparat TNI Polri untuk membantu evakuasi warga yang memerlukan evakuasi saat ini.
Demikian Mas Alfian.
Kalau misalnya dari data warga sendiri Pak di DKI Jakarta, di mana saja yang sudah confirm?
Ya baik, Mbak Fani ya.
Dari data yang baru masuk, ini data sementara kita di daerah Jakarta Timur, Kecamatan Makassar.
Ini di Cipinang Melayu ada 4 RW.
Ada beberapa titik gitu.
Ada sekitar 10 titik ya.
Kemudian di daerah Kelurahan Pinang Ranti ada dua titik.
Kelurahan Halim Perdana Kusuma di RW 5 ada 2 titik.
Kelurahan Makassar ada sekitar 8 titik.
Kemudian Kelurahan Jatinegara, Kecamatan Jatinegara, Kelurahan Kampung Melayu, ada 4 titik.
Di 4 RW ada 4 titik.
Kemudian di Jakarta Utara, ini yang baru masuk data kita di Kecamatan Cilincing, Kelurahan Rorotan, satu titik.
Di RW 4.
Di Jakarta Barat ada di
Kelurahan Rawabuaya, Kecamatan Cengkareng. Ada 8 titik di 2 RW.
Kemudian di Jakarta Selatan ada di Kecamatan Tebet, Kelurahan Manggarai Selatan di satu titik.
Demikian informasi yang baru masuk, kita tetap update terus, Mbak Fani.
Oke, Pak, ini kan dampaknya banjir ini sudah langsung hampir merata di sejumlah lokasi di Jakarta, Pak.
Sejauh ini apakah memang tidak ada antisipasi sebelumnya?
Sehingga untuk menghindari banjir yang terkesan seperti dadakan ini berlangsung di Jakarta.
Ya, kita sudah antisipasi jauh hari sebelumnya, Mas Alfian.
Jadi Pemprov DKI sudah menyiapkan seluruh satuan perangkat kerja daerah terkait seperti Dinas Pemadam Kebakaran untuk menyiapkan perahu-perahu karet.
Dinas Sosial untuk menyiapkan perahu karet juga untuk evakuasi, Satpol PP, kemudian aparat TNI Polri.
Kita sudah bersama-sama untuk mengevakuasi warga.
Ini sudah kita persiapkan, begitu juga untuk persiapan-persiapan untuk jalur evakuasi serta daerah tempat pengungsian kita sudah siapkan.
Demikian Mas Alfian.
Ya, baik. Terima kasih Pak Ridwan sudah bergabung bersama CNN Indonesia Good Morning untuk kesempatan pagi hari ini.